Hari pertama masuk kerja usai libur Lebaran, sejumlah aparatur sipil negara di sejumlah kota berlarian karena terlambat mengikuti upacara.
Bahkan tak sedikit juga yang memanjat pagar agar tidak mendapatkan sanksi dari pemerintah daerah setempat.
Inilah yang dilakukan sejumlah aparatur sipil negara di lingkungan Pemkot Bekasi ketika terlambat Kamis pagi.
Bagian dari pegawai bahkan harus antri memanjat lantaran semua pintu masuk ditutup petugas.
Selain banyak yang terlambat, tak sedikit pegawai yang juga membolos di hari pertama masuk kerja.
Bahkan ketika apel berlangsung, sejumlah ASN ini juga bermain telepon genggam dan ada pula yang membawa anak ke lokasi apel.
Sementara itu, puluhan ASN juga terlambat saat mengikuti apel di halaman kantor Gubernur Kalimantan Tengah.
Tepat pukul 7 pagi, petugas Satpol PP langsung menutup pintu gerbang kantor.
Alhasil, sejumlah ASN berlarian agar bisa masuk melintasi gerbang.
Namun tak sedikit pula yang terlambat hingga harus mencari cara agar bisa masuk melalui celah-celah pintu gerbang.
Apel dipimpin oleh Wakil Gubernur Kalteng.
Dalam sambutannya, ia mengingatkan kepada seluruh pegawai maupun tenaga kontrak agar tidak menambah libur panjang.
Jika ada, akan dikenakan sanksi sesuai peraturan tentang disiplin ASN.